Mereka pasti masih ngumpet di sekitar sini.
Dari baunya gue bisa cium.
Lu nggak percaya sama hidung gue?
Hidung gua nih lebih tajam penciumannya daripada anjing pelacak.
Kalau ketemu, kita bunuh aja si Rangga sama si Opi.
Mereka mau bunuh.
Baris gerak! Baris gerak!
Kalau bos lu si Opi sama si Rangga nggak nyerahin diri, sama nyerahin rumah penampungan itu.
Terus organ tubuh lu gue jual.
Mau kagak?
Kan lu semua nih nggak ada yang punya.
Jadi nggak bakal ada yang nyariin.
Temen gua tuh jantungan tuh, gara-gara lu kegaukan mulu.
Tapi dia juga bakal.
Lantas kita kasih kuah, kita jadiin.
Naik berdasarkan urutan.
Cepat, rapat, rapat, rapat.
Rapat, 2 3 2 3. 4 3.
Aduh, jangan teriak.
Diam kagak? Diam kagak?
Ayo, yuk, cabut aja nih.
Dan adik-adik saya itu udah jelas hilang.
Bahkan kemungkinan mereka diculik.
Ya, saya mengerti.
Tapi kami hanya menjalani prosedur yang sudah ada.
Adik untuk bersabar.
Dan menunggu kabar berita selanjutnya dari kami.
Bumi, gempa bumi. Tsunami.
Ternyata.
Udah digendong tidur lagi.
Aku gak pernah kasih tahu kamu untuk gendong aku.
Tapi kamu tuh kelewatan.
Aku tuh ngigo pergi ke Singapore.
Habis itu aku mau beli barang yang bagus banget.
Ada yang jatuhin aku deh.
Syukurin, kamu bilang syukurin.
Ogah, aku pegel.
Aku udah lama gak shopping.
Aku kan baru dipupin sama
Ya.
Ya Allah, ya Tuhanku.
aku mohon kepadamu
Aku mohon kepadamu.
Selamatkan dan lindungilah.
Karangga dan anak-anak yang lain.
Di mana
Pun mereka berada.
Dia.
jauhkanlah mereka semua
Maafkanlah mereka semua.
Dari mara bahaya.
Kembalikanlah mereka ke rumah ini.
Ini.
Karena hanya mereka.

Amin ya.
Kalian siapa sih?
Ngapain coba pada ke sini?
Kami berdua mencari Laura.
Kamu tahu di mana dia?
Laura lagi, Laura lagi.
Kenapa sih semua pada nyariin bule manja itu?
Kami sudah cari Laura ke mana-mana tapi nggak ketemu.
Jangan-jangan terjadi apa-apa sama dia.
Ayo kita cari dia.
Karangga sama anak-anak yang lain kan juga hilang.
Sebenarnya apa sih yang terjadi?
oh pelajaran pelajaran
Dingin.
Kamu udah
Pelecehan. You udah hug me. Kamu tuh udah peluk aku.
Apa-apaan sih, Ra?
Siapa yang meluk kamu?
Nggak tahu.
Pasti kamu yang bikin aku peluk kamu.
Nggak tahu apa-apa.
Kamu kali yang narik tangan aku.
Dandan aku tuh jelek kayak gini.
Aku malu kok lihat orang ini.
Semua gara-gara kamu tau gak?
itu tuh ketinggal
Udah.
Gue harus ke kantor polisi sekarang.
Siapa tahu aja berita Karangga sama anak-anak udah ketemu.
Itu mereka lagi.
Gue harus lari ke mana ya?
Kayaknya sepi-sepi, sunyi sekali, nggak ada kehidupan.
Ada, Bang. Kita cek aja dulu.
Di mana? Di mana?
Di dalam mana?
Ya dalam rumahnya.
Masa dong kandang.
Kali ini jangan sampai gagal.
Jangan terlalu banyak bikin suara.
Mereka pasti masih ngumpet di sekitar sini.
Lebih tajam penciumannya daripada anjing pelacak.
Kita bunuh aja si Rangga sama si Opi.
Mereka mau bunuh.
Coba lu periksa ke kamar.
Kalau nggak bikin jengkel sehari.
Ada nggak tuh?
Kita tunggu sampai mereka datang.
Kita bikin surprise.
Gue harus pergi dari sini.
Gue harus cari Karangga.
Jangan sampai dia ketemu sama mereka.
Lu tutup dulu jendela tuh.
Tapi silonya karena matahari.
apa karena palak lo ya
semalam gue lembur dong oh oh oh

Karangga dari mana aja? Opi cariin semalaman. Ceritanya panjang.
Tapi kamu kenapa? Kita cari tempat aman ya. Nanti Opi ceritain. Yuk. Ada apa sih? Oh my